Suasana di kota Brussel, Belgia masih mencekam hingga kini setelah menjadi lokasi penangkapan salah satu tersangka serangan Paris.
Tiga bom meledak di pusat keramaian kota Brussel.
Penyelidikan tentang pelaku serangan bom di kota Brussel terus dilakukan.
Kepolisian Belgia pada Selasa waktu setempat merilis foto terduga pelaku serangan bom di bandara kota Brussel.
Menurut petugas keamanan setempat, dua orang yang membawa troli di ruang tunggu bandara tersebut.
Diduga kuat membawa bom yang digunakan untuk meledakkan diri.
Dalam kejadian itu, ISIS mengklaim bertanggung jawab atas serangan bom yang mengguncang kota Brussel Selasa kemarin.
Pemerintah Belgia hari Selasa waktu setempat mengkonfirmasi terdapat 3 buah bom di bandara kota Brussel.
Menurut Gubernur Provinsi Flemish Brabant, dua bom meledak pukul 9 pagi di bandara.
Dan bom ketiga diledakkan oleh petugas keamanan anti ranjau.
Sementara itu, petugas keamanan kota Jenewa,
Hari Selasa waktu setempat meningkatkan keamanan di sekitar bandara dan stasiun kereta api.
Ledakan di kota Brussel dinilai dapat menjadi pemicu serangan lain di berbagai wilayah di Eropa.